Tiga tersangka yakni THP, BSS, dan ST berikut barang bukti.
Langsung dibawa tim penyidik Polres Semarang dan Polda Jawa Tengah ke Kejaksaan Negeri Ambarawa.
Oleh Kejaksaan, berkas acara pemeriksaan atau BAP ketiga tersangka kasus penolakan jenazah Nuria Kurniasih.
Perawat Rumah Sakit Kariadi Semarang telah dinyatakan lengkap atau P21.
Sehingga dalam waktu dekat akan segera memasuki tahap persidangan.
Ketiga tersangka dijerat dengan pasal 212 dan 214 KUHP tentang ancaman dan pemaksaan.
Serta Undang-Undang Nomor 4 Tahun 1984 tentang Penanggulangan Wabah.
Yang ancaman hukumannya maksimal 7 tahun penjara.
Oleh pihak Polda Jawa Tengah, proses hukum terhadap ketiga tersangka diharapkan membuat efek jera bagi pelaku.
Tentunya penegakan hukum itu kan langkah terakhir ya.
Langkah terakhir yang sebenarnya juga dalam situasi seperti ini.
Tidak kita inginkan.
Tapi inilah hukum, inilah penegakan hukum yang harus kita lakukan.
Kita berharap semua ini berhenti.
Berhenti terhadap penolakan-penolakan pemakaman jenazah yang terindikasi terjangkit virus corona.
Penindakan hukum terhadap ketiga tersangka mendapat apresiasi dari keluarga Nuria Kurniasih.
Yang sebenarnya mengaku telah ikhlas dengan apa yang sudah terjadi.
Saya rasanya walaupun sakit, sebenarnya dalam hati saya sudah ikhlas.
Karena ikhlas ya menenangkan saya semuanya.
Tapi tentunya ya untuk pembelajaran ya Mas, seperti itu.
Jadi warga biar terbuka bahwa tidak bolehlah seperti itu, menolak untuk pemakaman sementara aturan sudah jelas.
Kasus ini terjadi pada 9 April lalu.
Di mana beberapa warga di sekitar tempat pemakaman umum Sewakul, Ungaran, Kabupaten Semarang.
Menolak pemakaman perawat yang meninggal karena COVID-19.
Jenazah Nuria Kurniasih pun sempat dibawa kembali ke kamar jenazah Rumah Sakit Karyadi.
Hingga kemudian dimakamkan di TPU Bergota, Semarang. Damar Sinuko, Semarang.